Untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di Singapura, kita telah terhubung dengan Ilham Samudra, warga negara Indonesia yang bermukim di Singapura.
Selamat sore Ilham, bisa mendengar suara kami?
Selamat sore dengan Mbak Fani atau?
Ya, betul sekali.
Mas Ilham, ini bagaimana kondisi terkini di sana saat ini? Apakah panic buying masih terjadi?
Kami tadi sekeluarga baru jalan-jalan ke satu mall.
Kelihatannya udah enggak tuh ya.
Memang ada beberapa rak yang terutama di bagian tissue paper, kayak toilet paper, dan ada instant noodles, dan bagian di beras.
Memang agak sedikit terlihat lebih kosong.
Cuman ada beberapa, I mean, stok-stok yang terutama merek-merek generik ya, itu sudah di restock kembali.
Oke, berarti kondisi saat ini sudah mulai tenang begitu ya di
Jika dibandingkan dengan kemarin sempat terjadi.
Adanya panic buying di antara masyarakat atau warga negara Singapura di sana, betul?
Ya, apa yang saya observe atau observasi hari ini kelihatannya sih udah kembali tenang ya. Ya.
Oke, lalu Pak Ilham, selain kemarin sempat terjadi panic buying di masyarakat Singapura,
Lalu apa efek lain dari penyebaran virus corona ini terhadap kehidupan sehari-hari warga Singapura sejauh pemantauan Anda?
Kalau dilihat dari situasi jalanan kelihatan lebih sepi.
Terus yang kedua, kami barusan tadi mampir ke Hawker.
Salah satu tempat untuk minum kopi atau makan makanan khas Singapura.
Itu pun cenderung lebih kosong dibanding yang lain gitu.
Karena memang kan di pemerintah Singapura melalui channel WhatsApp gov.sg.
Itu agak mengencourage kalau emang seandainya nggak menghindari tempat-tempat yang keramaian.

Oke, lalu Pak Ilham, setelah menaikkan status waspada corona,
Ini dari kuning menjadi oranye. Sejauh ini bagaimana pantauan Anda terkait pemerintah Singapura?
Melakukan penanganan terhadap penyebaran virus corona?
Sejauh yang saya tahu, pemerintah Singapura itu menaikkan status menjadi oranye.
Bukan karena ada sesuatu yang parah.
Cuman sepantauan saya ya.
Ini karena pemerintah Singapura sudah kewalahan untuk mengkorelasi antara penyebaran virus dengan root cause-nya.
Jadi biasanya di situ pemerintah Singapura sini sangat sistematis ya.
Dan dia sangat transparan kalau untuk memberitahu hal-hal seperti ini.
Nah, dinaikkan itu karena ada beberapa kasus yang tidak bisa dirunut.
Ini penyebarannya didapat dari mana?
Sumbernya dari mana? Itu udah mulai sulit.
Dan PM Lee kemarin kan juga sudah membuat video.
Sudah disebar melalui beberapa akun sosial media.
Yang memang mereka dan mereka mengakui gitu loh.
Kemungkinan sudah ada penyebaran virus di tengah-tengah masyarakat gitu.
Nah, karena itu dinaikkan menjadi statusnya oranye.
Bukan karena tiba-tiba meledak gitu ya penyebarannya.
Bukan, bukan seperti itu.
Pak Ilham, apakah untuk warga negara Indonesia sendiri,
Ada himbauan dari KBRI terkait penaikan status ini?
Saya baru baca di press release-nya di Kedutaan Besar Singapura.
Ada beberapa himbauan.
Tapi kebanyakan itu mengeko pengumuman dari pemerintah Singapura.
Contohnya misalnya ada kasus per 35 itu seperti apa.
Kasus nomor 36 seperti apa.
Yang saya tahu, dan saya mungkin salah.
Ini KBRI ini hanya meneruskan informasi-informasi.
Yang memang sudah bisa didapatkan melalui situs-situs resminya pemerintah Singapura.
Lalu apakah Pak Ilham dan keluarga ini ada rencana untuk kembali ke Indonesia?
Mengingat situasi yang seperti ini di Singapura saat ini?
Enggak ya, karena apa?
Ini tidak separah yang dibayangkan orang-orang.
Tapi memang harus tetap waspada gitu ya.
Dan pemerintah Singapura sudah dengan sistematisnya, dengan transparansinya.
Itu sudah memberitahu dan langkah-langkah pencegahan itu pun sudah dipaparkan dengan secara detail gitu.
Jadi kalau menurut saya sih.
Daripada kita malah menambah beban kepada aparatur negara.
Baik itu di Singapura atau di
Nggak usah gitu.
Baik, terima kasih Pak Ilham Samudra, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Singapura.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.